Data Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Nasional menunjukkan.
Terjadi penurunan angka kesembuhan Provinsi Jawa Barat pada periode tanggal 13 Desember.
Dari 82,56% menjadi 81,97%.
Menurutnya angka kesembuhan ini merupakan dampak dari naiknya jumlah kasus aktif COVID-19 di Jawa Barat.
Hingga Jumat malam, data Pusat Informasi dan Koordinasi COVID-19 Jawa Barat mencatat.
Kasus COVID-19 terkonfirmasi, sebanyak 59.118 dinyatakan telah sembuh. Angka kesembuhan.

Sekarang misalnya ada yang kasus aktifnya ada di 10.000 gitu kan. Nah ini yang sembuhnya ada 8.500 gitu kan. Kalau sehari kasus aktif misalnya nambah 700, yang sembuhnya juga sebetulnya banyak juga gitu.
Sampai 600-an sekian gitu ya.
Jadi kalau secara nominal sebetulnya yang sembuh juga banyak ya.
Seperti beberapa hari kemarin kita lihat ada yang di atas 1.000, 1.200-an.
kalau nggak salah yang sembuhnya itu sampai satu empat puluh delapan
Menurut epidemiolog Diki Budiman.
Angka kesembuhan atau angka pulih tak bisa menjadi rujukan valid dalam menunjukkan performa pengendalian pandemi.
Saat ini sudah mulai disadari oleh banyak negara masalah angka pulih ini.
Karena ini juga kalau bicara angka pulih,
Ya kalau misalnya testingnya kecil, angka pulihnya kecil.
Testingnya besar, angka pulihnya besar, deteksinya kan.
Nah, ini tidak terlalu bisa menjelaskan situasi. Benar nggak ini?
Beda dengan misalnya tes positivity rate ya, kasus harian yang atau per 7 hari per 2 minggu.
Nah, itu bisa dikaitkan dengan testing dan tracingnya.
Menurut data Satgas Penanganan COVID-19 Nasional,
Selain Jawa Barat, ada 5 daerah lain yang mengalami penurunan angka kesembuhan.
Yaitu DKI Jakarta, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sulawesi Selatan, dan Bali.